We're one of the sunniest and windiest countries on the planet, so there's enormous potential to be changing the way we produce electricity. In fact, in doing so, we can be guaranteeing ourselves more affordable and reliable power as well. Kita.
Memang tidak menjadi wajib lagi buat rakyat Indonesia untuk melakukan vaksin gitu.
Karena tidak boleh ada gereja di Serang, lalu kemudian persoalan lah Natalan.
On that baby, man. I mean.